Hari yang indah bagi Anda para abdi negara.
Hari ini untuk pertama kali pegawai negeri sipil menikmati tunjangan hari raya.
Sementara gaji ke-13 PNS akan diberikan pada 11 Juli mendatang.
Pemerintah telah menandatangani 4 peraturan pemerintah dan peraturan Menteri Keuangan.
Mengenai landasan pembagian THR serta gaji ke-13.
Pegawai negeri sipil yang masih aktif bisa mendapat THR sebesar gaji pokok.
Ditambah tunjangan keluarga, tunjangan jabatan, dan tunjangan umum.
Adapun gaji ke-13 akan dibayarkan pada 11 Juli mendatang.
THR dan gaji ke-13 ini diberikan kepada PNS aktif, prajurit TNI, dan anggota Polri.
THR ini pertama kali diberikan untuk tahun 2016 ini.
Besaran THR adalah gaji pokok plus tunjangan keluarga, tunjangan jabatan, atau tunjangan umum.
Jadi tidak termasuk tunjangan kinerja.
Itu besarannya THR.
Nah, sebenarnya gaji ke-13 itu dikaitkan dengan tahun masuknya ajaran baru.
Tapi karena kita melihat mungkin ada keperluan juga untuk meningkatkan daya beli masyarakat di bulan Juni ini.
Maka sebagian dari gaji ke-13 akan juga dibayarkan.